Kita memberi sesuatu hal yang menurut dia membuat dia shock.
Iya, bisa jadi akan seperti itu, Dok.
Kalau kami mendatangkan psikolog untuk Catherine bagaimana?
Boleh saja, Dokter Michelle. Tapi Catherine tetap tidak bisa mengungkapkan perasaannya juga.
Jadi saya sarankan.
Jadi tujuan Pak Amar untuk datang ke sini untuk apa ya?
Untuk bertemu dengan saya.
Seperti yang Anda tahu.
Saya adalah pengacara yang memilih klien.
Dan saya memilih untuk berdiri di samping Anda.
Untuk membantu Anda.
Maaf ya Pak Amar, tapi saya tidak mengerti yang Anda ucapkan.
Saya akan mendampingi Anda sebagai pengacara Anda.
Untuk melawan gugatan yang dilayangkan oleh Ibu Elsa.

Seperti yang Anda tahu.
Saya memilih klien.
Anda tidak perlu mempertanyakan.
Berapa bayaran yang Anda akan berikan kepada saya, tidak.
Saya betul-betul ingin membantu Anda.
Pertama, saya adalah saksi. Kedua,
Pak.
saya ingin memperoleh anda

Untuk mengungkapkan kebenaran.
Dan saya tahu.
Di sini ada permainan.
Dan saya akan menuntaskan itu semua bukan karena uang.
Tapi karena memang seperti itulah saya.
Semoga Anda bisa mengerti.
saya berdoa untuk anda
Saya.
Saya akan mendampingi Anda sebagai pengacara Anda.
Untuk melawan gugatan yang dilayangkan oleh Ibu Elsa.
Aku.
Menyangka orang itu percaya diri sekali.
Mengatakan untuk mau menjadi pengacaraku.
Aku gak perlu dia.
Kalaupun aku harus pakai pengacara.
Aku pakai pengacaraku sendiri.
Mas, aku bahkan sampai lupa sama tanggal hari ini.
Ja, kita ke toko bunga dulu ya.
Al, masuk kelas yuk.
Teman-teman kamu udah nungguin di kelas.
Kamu jagoan bukan?
Kalau jagoan harus pemberani.
Tapi ingat, kamu juga harus sayangin teman-teman kamu.
Lindungi mereka, sayangi mereka.
Udah yuk, masuk yuk.
Kamu gak marah kan sama aku sama Juana?
Kita kan di sini berteman.
Kita semua harus menyayangi.
Kan kita teman.
Tuh Aldi, Rena aja pemberani minta maaf duluan.
udah ya kalian baikan
kamu gak mau
Iya dok, Catherine gak kenapa-napa kan?
Bapak dan Ibu tenang saja ya.
Dan dia tidak bisa mengekspresikan ke tubuhnya.
Sehingga dia hanya bisa menahannya di dalam.
Alhamdulillah kalau gitu.
Apa Bapak dan Ibu ada menceritakan sesuatu sehingga Mbak Catherine jadi shock?
Saya yang salah, Dok.
Tadi saya sempat berbicara mengenai kecelakaan.
Ya walaupun kita udah berusaha untuk hati-hati, tapi tetap.
Ternyata adik saya shock.
Mau hati-hati pun Mbak Catherine akan tetap shock, Pak.
Karena hal tersebut adalah kejadian buruk yang baru saja menimpanya.
Apalagi setelah itu Mbak Catherine baru mengetahui.
Adanya korban jiwa.
Dok, apa Catherine akan terus bereaksi seperti itu ketika
Kita memberi sesuatu hal yang menurut dia membuat dia shock.
Iya, bisa jadi akan seperti itu, Dok.
Kalau kami mendatangkan psikolog untuk Catherine bagaimana?
Tapi Catherine tetap tidak bisa mengungkapkan perasaannya juga.
Jadi saya sarankan sebagai pengganti psikolog yang membuatnya tenang.
Lebih baik dari keluarganya saja.
Tapi tentunya dengan pemilihan bahasa yang enak ya.
Pelan-pelan Catherine akan bisa menerimanya.
Tapi beneran kan, Dok? Catherine gak kenapa-napa kan?
Gak apa-apa, Pak. Tapi tolong jangan dipaksakan juga ya, Pak.
Oh ya, pelukan dan sentuhannya di tangan Mbak Catherine mungkin bisa membuat dia tenang.
Seperti bayi saja yang tidak bisa ngomong apa yang dia inginkan.
Tapi tentunya kita paham.
Setelah bayi itu menangis, jika kita gendong dia akan merasa nyaman.
Mungkin seperti itu kondisi Mbak Catherine saat ini, Dok.
Ayo silakan turun, Ade.
Udah sampai.
Sekolahnya kakak.
Gede banget.
Banget, Mbak.
Pagi ngeliat, gede banget.
Lu baru pertama kali ngeliat kan?
Ya ampun, ini aja kampus ini kayaknya cuma setengahnya deh.
Ini deket sama rumah, jadi kita kalau bosen bisa nyusul.
Kita jemput kakak sambil jalan-jalan.
Joana, kamu udah dijemput belum?
Kayaknya belum deh.
Kakak.
Rena sama Joanna. Hai.
Sini tuh, cium adiknya dong. Eh, pinter. Sekarang makasih ya udah jemput kakak.
Mana? Kok belum nongol-nongol orangnya?
Iya, Miss Kiki pengen tahu.
Ya, Bu, penasaran saya mau kasih tau Kiki.
Ah, itu dia. Itu mana?
Udah kayak udah baru dapat tiga.
Kalian tahu game Free Fire nggak? Itu dia tuh, Ki.
Yang tengah, yang tengah, yang tengah.
Oh, yang itu orangnya, Mbak.
Just a little kid, anak kecil.
Kamu mau apa nantangin aku?
Enggak, ibu cuma pengen tahu.
Penasaran Kiki, penasaran doang.
Eh, Joana belum dijemput.
Itu mama aku.
Oh, udah. Oh, iya.
Nih, nih. Oke, bye. See you, Joanna.